Inilah video kejadian pasca peristiwa pelemparan batu terhadap 7 mobil yang melintas di Jalan.
Tol Tangerang Merak pada Jumat sore lalu. Kejadian ini terjadi di kilometer 47, tepatnya di Desa
Songgom, Cikande, Serang, Banten. Pelaku melempar 7 kendaraan tersebut dengan sebongkah paving
Blok dari atas jembatan layang dan mengenai kaca depan mobil dan kaca samping mobil. Tidak.
Ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, namun pengendara dan penumpang mengalami luka pada.
Lengan dan bagian dada. Pada keesokan harinya, polisi berhasil menangkap pelaku pelemparan.
Di lokasi kejadian. Kapolres Serang AKBP Mariono menyatakan pelaku yang diduga mengidap gangguan
Jiwa ini diringkus polisi dan petugas tol ketika berpatroli di sekitar tempat kejadian. Dikarenakan.
Apabila kita menjawab pertanyaan jawaban dari yang bersangkutan ini selalu tidak jelas. Ya, dimungkinkan.
Bahwa yang bersangkutan ini adalah ODGJ, orang.
Dalam gangguan jiwa. Pihak kepolisian akan berkoordinasi dengan Rumah Sakit Dr. Derajat.
Prawiranegara Serang untuk memeriksa kejiwaan pelaku. Dan pihak kepolisian menyatakan jika ada
Keluarga yang merasa kehilangan anggota keluarga dan mengenal pelaku agar mendatangi ke Polres.
Serang. Adi Mazda, Serang, Banten.